You, Gustaf. Lama-lama aku pengen muntah ngeliat muka kalian bertiga di sini.
Tau nggak? Aduh. Tapi benar-benar Gustaf, thank you ya. Ya, Non. Sama-sama, Non. Kamu nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa, Non. Saya... Eh, Gustaf! Astagfirullahaladzim. Gustaf! Gustaf! Bangun, Gustaf! Gustaf! Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah, Om Gustaf sadar. Kok saya bisa ada di sini, Non?
Jadi aku langsung aja bawa ke rumah sakit.
Aku gak suka deh kamu keterlaluan kayak gitu, Gustaf.
Buat orang khawatir, tau nggak?
Kalau kerjaan saya selalu bikin Nonila susah terus.
Bukan gitu maksud aku.
Kalau kamu nggak bisa diselamatin kan.
Kok alhamdulillah sih, Om?
Kok ibu khawatir sama Om?
Malah seneng banget.
Om, soalnya kan Om Gustaf itu.
Soalnya, aduh, kok soalnya nggak tahu juga, Non.
Saya kok jadi bingung ya.
Ya udah kalau kamu masih bingung.
Ngobrolnya ntar malam aja ya.
Aku pasti dengar.
Dan aku juga pasti terima.
Nonila pasti terima.
Ya udah ngomongnya ntar malam aja ya.
Sekarang aku anterin Lara dulu ya.
Kamu udah begitu banyak berkorban buat aku, Gustaf.
Mungkin udah waktunya buat aku jujur dengan perasaanku sendiri.
Dan membuka hati aku buat kamu, Gustaf.
Kalau kamu mau mengungkapkan perasaan kamu.
Aku akan menerimanya, Gustaf.
Aku balik dulu ya.
Nanti malam kamu jangan lupa ya, La.
Aku pengen ngajak kamu pergi.
Tapi aku, aduh.
Ngapain juga gue harus pusing.
Mendingan gue pergi aja dulu sama Satria.
Biar dia nggak curiga.
Habis itu baru ke rumah sakit dan nemuin Gustaf.
Ntar malam ya.
Tapi aku mandi dulu ya, aku ganti.
ya jangan lupa ya
Ya, jangan lupa ya.
Kok kamu ngajakin aku ke sini sih, Sat?
Tempatnya romantis, agak ini aja.
Kaget aja.
Kamu suka nggak sama tempatnya?
Iya, aku suka, cuma.
Aneh aja kamu.

Ini.
aneh ada apa sih
Loh.
Kok ada Tante Indi?
eh ada dong
Ada dong. Udah ke sini.
Aku yang suruh mereka ke sini.
Aku mau mereka semua jadi saksi.
Jadi saksi. Jadi saksi.
jadi saksi apa
Saksi.
Kalau malam ini malam yang spesial.
Ini, Lang.
aku ingin melamar kamu
Kamu.
kalau aku malam sekarang
kau itu ngambil requisit
kau itu ngambil requisit
Aku ingin kamu jadi istri aku.
Iya.
Aku.
ia istri aku
ia istri aku
ia istri aku
Udah, kalau kamu masih bingung.
Ngobrolnya ntar malam aja ya.
Aku pasti dengar.
Dan aku juga pasti terima.
Nonila pasti terima.
Terima ya, Bu.
Tapi Sat, aku tuh.
Kenapa sih kamu malu-malu, Lila?
Satria akan jadi suami yang baik buat kamu.
Lara punya orang tua yang lengkap.
Satria kan cakep.
Terima ya, Lil.
Kamu mau nggak jadi istri aku?
Selamat ya buat kalian bertiga ya.
Hah? Wah, kelihatannya Bapak senang sekali ya. Iya, Sus. Saya lagi rajin minum obat.
Supaya saya cepat keluar dari rumah sakit, biar cepat sembuh, Sus.
Emangnya Bapak lagi senang kenapa? Ada yang mau datang, Sus. Pacarnya ya?
Bukan pacar lagi, calon.
Itu dia datang, sus, sus, sus. Udah, suster boleh pergi ya.
Alhamdulillah, Non, udah sehatan, Non. Tuh, keringetnya udah pada keluar kan.
Saya bentar lagi pasti nih udah bisa pulang.
Terus Nonila bakalan terima kan?